Kita ke informasi berikutnya, pemerintah Kabupaten Garut menetapkan kejadian luar biasa difteri setelah 7 warga meninggal dunia diduga suspek difteri.
Pemerintah Kabupaten Garut, Jawa Barat memastikan terjadi kasus difteri di Desa Sukahurip, Kecamatan Pangatikan pada Selasa pagi.
Dua warga dinyatakan positif difteri berdasarkan hasil uji laboratorium.
Meski kondisinya membaik, mereka terpaksa harus jalani isolasi mandiri di rumahnya.
Selain itu, 7 warga lainnya dinyatakan meninggal dunia sejak Januari hingga pertengahan Februari 2022.
Pasien wafat dinyatakan suspek difteri karena memiliki gejala mirip difteri tetapi tidak sempat diuji klinis.
Atas temuan itu, Wakil Bupati Garut Helmi Budiman menetapkan kejadian luar biasa difteri.
Upaya vaksinasi massal dan pemberian obat akan digelar di Desa Sukahurip.
Jadi memang petugas kami sudah langsung terjun ke lapangan.
Menemukan beberapa yang diindikasikan menderita penyakit difteri.
Kemudian kita kirimkan sampel dan ternyata memang ada yang positif difteri.